Ya, kita ke informasi selanjutnya. Pria, wanita, tua, muda sekarang pasti sudah familiar dengan jamu.
Mengkonsumsi jamu dipercaya bisa meningkatkan imunitas tubuh.
Bonusnya lagi nih, jamu juga bisa diolah ala kopi kekinian atau dicampur dengan soda.
Dan informasi yang sekaligus menutup perjumpaan kita dalam CNN Indonesia News Update hari ini.
Kami kembali ajak Anda untuk tetap sama-sama praktekkan protokol kesehatan COVID-19 di mana pun Anda berada.
Besok kami akan kembali lagi hadir pukul 16.30 waktu Indonesia Barat di CNN Indonesia, di Transvision dan Trans TV.
Saya Fani Mania, terima kasih. Sampai jumpa.
Jamu merupakan minuman tradisional yang menyehatkan sebab diracik dengan bahan alami herbal tanpa bahan kimia.
Minuman yang dianggap kuno dan tak enak rasanya ini.
Kini telah berinovasi menjadi lebih modern dan enak, tanpa mengurangi khasiatnya bagi kesehatan.
Di kawasan wisata Kota Tua Jakarta terdapat kafe yang khusus menyajikan jamu.
Uniknya, minuman jamu diseduh dan disajikan layaknya membuat kopi di kafe atau restoran.
Yang membedakan Acaraki dengan jamu-jamu lainnya adalah dari sisi teknik seduhnya.
Kita memiliki berbagai macam teknik penyeduhan.
Dan setiap teknik seduh itu memberikan aroma dan cita rasa yang berbeda.
Tak hanya proses pembuatan yang modern, jamu seperti beras kencur dan kunyit asam yang disajikan dicampur dengan bahan lainnya seperti susu atau yogurt untuk menambah variasi rasa.
Terima kasih, Mbak.
Nah, ini jamu saya sudah datang.
Ini sebenarnya beras kencur yang dicampur dengan susu dan creamer.
Makanya kalau dilihat dia teksturnya agak kental dengan tingkat kemanisan yang cukup.
Cocok bagi orang yang tidak suka jamu seperti saya.
Konsep menyajikan jamu dengan variasi rasa.
Serta merta menurunkan khasiatnya.
Pengunjung mengaku menjadi jarang sakit karena rutin meminum jamu.
Khasiat yang dirasakan sih jadi jarang sakit juga sih.
Apalagi kita tahu musim hujan, terus juga kita banyak parno karena kondisi sekarang ya kayak gitu.
Jadi tapi nggak ada tuh, nggak ada pilek, nggak ada demam, padahal saya pribadi juga sebenarnya gampang pilek sih orangnya kayak gitu.
berbeda dengan jamu
berbeda dengan jamu
berbeda dengan jamu
Berbeda dengan kafe sebelumnya yang menyeduh jamu mirip seperti menyeduh kopi.
Di kafe berikutnya kita bisa menikmati jamu dengan sensasi seperti minum minuman bersoda.
Dikembangkan sejak tahun 2017, minuman soda jamu ini mulai dipasarkan di pertengahan tahun 2000.
Mempelajari bahwa ya memang di situ kita harus bisa masuk ya jamu ini jadi bisa menjadi suatu produk.
Sparkling soda jamu produk yang juga bisa menggantikan.

Minuman soft drink tapi jamu gitu.

Di masa pandemi, meminum jamu menjadi salah satu alternatif untuk menjaga badan tetap fit.
Seperti yang dilakukan oleh Roza.
Minum jamu menjadi rutinitas harian baginya.
Meski sebenarnya tidak begitu menyukai rasa jamu yang menurutnya sangat pahit.

Pandemi corona tuh jadi kebiasaan sering minum sih.
Imunnya ini aja sih.
Lebih sehat aja.
Menikmati jamu dengan cara dan penyajian yang kekinian.
Dianggap bisa menarik minat banyak anak muda yang kian kritis dalam menjaga kesehatan.
Dampak lainnya, tentu saja akan menjadi lebih populer sebagai salah satu warisan budaya Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.